COVID-19 belum berakhir.
Dunia kembali dibuat ketar-ketir dengan munculnya hepatitis akut.
Yang menyerang anak-anak di usia 0 hingga 16 tahun.
Masih belum jelasnya gejala dan juga penyebabnya membuat masyarakat semakin khawatir.
Lalu bagaimana perbedaan hepatitis biasa dengan hepatitis akut?
Lalu seperti apa pencegahan dan juga penanganannya?
Kelompok staf medis kesehatan anak RSCM.
Dr. Fatima Safira menjelaskan,
Hepatitis merupakan peradangan hati oleh kerusakan hati akibat infeksi virus.
Jika hepatitis biasa memiliki jenis A, B, C, D, dan E bisa terdeteksi oleh tes.
Sementara hepatitis akut tidak terdeteksi tes sehingga penyebabnya masih dalam penelitian.
Ini itu bukan disebabkan oleh A, B, C, D, E.
Jadi maka disebabkan oleh virus yang sedang dicari.
Yang di luar negeri itu sebagian besar dihubungkan dengan adenovirus 41.
Tapi tidak 100%.
Jadi ada virus-virus lain yang masih dicoba dicari.
Jadi gejala klinis awal itu sangat menentukan untuk melihat apakah anaknya akan bisa kita obati.
Selain itu, perbedaan mencoloknya adalah perburukan yang terjadi dalam waktu cepat.
Yaitu 2 hingga 5 hari.
Bahkan dalam 14 hari bisa sampai penurunan kesadaran hingga kejang.
Yang tidak ditemukan pada hepatitis biasa.
Direktur Pelayanan Medik Keperawatan dan Penunjang, Dr. Sumaryono menyebutkan.
Dugaan awal disebabkan oleh adenovirus dan bisa ditularkan melalui saluran pencernaan dan pernafasan.
Menjaga kebersihan mulai dari mencuci tangan, pastikan makanan bersih dan matang,
Hingga menaati protokol kesehatan menjadi kunci.
Pencegahan penyakit ini.
Salah satunya juga adenovirus tipe 41 yang penularannya melalui saluran cerna.
Jadi itu yang paling banyak.
Tapi kalau ditanya apakah ada cara penularan lain, kemungkinan ada.
Di mana beberapa juga disertai dengan gangguan di saluran pernapasan.
Jadi yang menonjol atau yang utama adalah yang dari saluran cerna tadi.
Meski belum diketahui penyebab dan pengobatan yang tepat,
Pasien hepatitis akut bisa diobati dengan melakukan transplantasi hati.
Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo nantinya akan menjadi salah satu rumah sakit pengampu.
Untuk beberapa rumah sakit di Indonesia untuk melakukan transplantasi.
RSCM dalam hal ini setelah diminta oleh Kementerian Kesehatan untuk menjadi pengampu.
Kita akan membuat beberapa rumah sakit di beberapa provinsi.
Meskipun urgent, transplantasi hati bukan hal yang mudah.
Tim transplantasi RSCM siap melakukan transplantasi bagi pasien hepatitis akut.
Biasanya butuh persiapan sebulan.
Namun untuk hepatitis akut bergejala berat pada anak di bawah 16 tahun paling lambat 5 hari.
Jadi kita mempersiapkannya betul-betul sangat cepat.
Dan itu melibatkan laboratorium, melibatkan pemeriksaan-pemeriksaan radiologi yang cepat.
Melibatkan juga biopsi yang harus.
Hasilnya satu hari dalam hari yang sama selesai.
Dan juga persiapan-persiapan di kamar operasi dan lain-lain itu sangat cepat.
Itulah mengapa bukan hal yang mudah kita bisa melakukan ini.
RSCM juga memastikan untuk semua biaya perawatan hingga transplantasi gratis.
Bagi pemegang kartu BPJS.
Per 15 Mei 2022 hingga saat ini, jumlah kasus hepatitis akut di Indonesia ada 18 pasien.
Di mana 7 di antaranya meninggal dunia.
Jika muncul gejala awal seperti diare, mual, muntah, serta demam,
Jangan panik, bawalah anak Anda ke rumah sakit terdekat.
Jangan menunggu gejala lanjutan seperti kulit menguning, kemudian mata menguning, serta kejang-kejang.
Jika kondisi terus menurun, bawalah anak Anda ke rumah sakit yang memiliki fasilitas ICU anak.
Kesadaran orang tua untuk mengenali gejala awal menjadi hal yang penting.
Serta kecepatan diagnosa dan juga
Penanganan medis yang tepat menjadi kunci penanganan hepatitis akut di Indonesia.
Nova Nayantaka, Devi Fitriani, Jakarta.